Ya, banyak pemudik yang sudah kembali ke Jakarta.
Berbagai sarana transportasi digunakan.
Mulai dari mobil, motor, kendaraan umum hingga kendaraan roda 3.
Hal ini dilakukan oleh pemudik di Cikampek, Jawa Barat.
Yang bawa istri dan dua anaknya kembali ke Jakarta menggunakan bajai.
Kita simak bersama.
Berbagai sarana transportasi digunakan pemudik pada arus balik Idul Fitri 2018.
Tidak terkecuali menggunakan kendaraan roda 3.
Seperti yang dilakukan Didi.
Yang tengah beristirahat di Simpang Jomin bersama istri dan dua anaknya.
Setelah menempuh perjalanan dari kampungnya di Indramayu.
Ini adalah tahun ketiga Didi mudik menggunakan kendaraan roda 3.
Praktis dan ekonomis.
Menjadi alasan utama Didi menggunakan kendaraan yang biasa ia pakai mencari nafkah.
Jika menggunakan transportasi umum.
Setidaknya ia harus mengeluarkan hingga 1 juta rupiah.
Untuk memboyong keluarganya berlebaran.
Menghemat lah, istilah menghemat.
Tahu pendaftaran anak sekolah.
Bentar lagi anak mau masuk SMA.
Kalau naik bis kan nanti lama.
Barang-barangnya kan banyak juga.
Itu. Hematnya bisa berapa persen kalau misalnya sendiri-sendiri pakai? Ya cuman modal sono 100 hari, 100 hari.
Apa 100.000 pulang 100.000.
Kalau naik bis kan belum.
Dari rumah ke Pulau Gebang.
Dari.
Terus pipisnya berebut.
Kalau itu pulang pergi bisa-bisa.
Kalau naik bis, ini kan irit.
Lalu baca sendiri itu.
Puncak arus balik Idul Fitri 2018 sendiri.
Diperkirakan jatuh pada 19 dan 20 Juni 2018.
Reza Ramadan, Cikampek.